Akibat hujan yang terus mengguyur dari sore kemarin hingga malam hari,
Tebing setinggi 15 meter di kawasan Kebun Raya Cibodas Cianjur longsor.
Dan menerjang belakang rumah pegawai kebun raya.
Akibatnya satu orang meninggal dunia tertimbun material longsoran.
Hujan deras yang mengguyur sebagian wilayah Cianjur sejak Rabu sore hingga malam.
Menyebabkan tebing setinggi 15 meter di tempat wisata Kebun Raya Cibodas longsor.
Longsoran ini menjebol tembok bagian belakang rumah yang dihuni oleh satu keluarga.
Akibatnya istri dari karyawan tempat wisata tersebut meninggal akibat tertimbun material longsor.
Sementara suami dan anaknya selamat.
Ketika hujan deras terjadi, penghuni rumah sedang menonton televisi.
Sedangkan korban yang bernama Tarsiah tidur di kamar yang berada tepat di samping tebing.
Ada salah satu tebing yang masuk ke Kebun Raya Cibodas, itu longsor.
Kemudian di bawah tebing itu ada satu rumah.
Yang dihuni oleh satu keluarga yang bekerja di Koperasi Taman Cibodas.
Dan longsoran itu menimpa rumah tersebut dan menyebabkan satu penghuni rumah meninggal atas.
Atas nama Bu Tarsia tertimbun oleh longsor.
Jenazah Tasia kemudian dibawa ke rumah mertua dan dimakamkan Kamis siang.
Di tempat pemakaman umum yang tidak jauh dari rumahnya.
Gani Aris, Cianjur.